Reni adalah seorang driver ojol yang biasa beroperasi di sekitar stasiun Kebayoran.
Jakarta Selatan. Setiap hari, ibu dua anak ini biasanya mengangkut penumpang dari
Pukul 9 pagi hingga 8 malam. Reni memutuskan menjadi pengemudi ojol untuk membantu ekonomi.
Keluarga pada 2016. Karena desakan ekonomi kala itu, Reni dan suaminya yang saat ini bekerja sebagai
Pegawai toko kelontong terpaksa menjual rumah serta tinggal menumpang di lantai 2 rumah orang tuanya.
Yang berada di daerah Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Malam hari sepulang bekerja, Reni berkumpul.
Dan bercengkrama dengan suami serta dua buah hatinya, Gabriel dan Ania. Akibat pandemi, pendapatan
Keluarga yang ia bina sejak 18 tahun lalu semakin menurun. Namun Reni punya prinsip, materi bisa
Dicari, tetapi keluarga tetap nomor satu. Saya kalau buat berjuang buat di jalanan, saya ingat.
Oh, buat anak gitu, buat anak, buat keluarga gitu, Pak. Nyari duit, jadi kita kerja keras di jalanan ya.
Mikirnya buat keluarga gitu kan. Ya buat siapa lagi nyari duit kan.
Buat keluarga gitu. Bagi saya gitu kan. Harta bisa dicari, Pak. Kalau keluarga kan ibaratnya nomor satu.
Berdasarkan survei BKKBN Pusat, kondisi ekonomi keluarga banyak terkena dampak pandemi COVID-19.
Menyebut menerima keadaan ini sekaligus saling menguatkan satu sama lain. Yang menarik bahwa peran
Ibu itu luar biasa. Jadi bagaimana di rumah tangga itu membagi tugas antara suami istri bersama-sama.
Gotong royong di dalam rumah tangga untuk kemudian sekitar 98%
Indonesia ini cukup handal lah keluarga di Indonesia dalam rangka menghadapi COVID. Saya appreciate.
Memang khusus kepada perempuan. Reni memiliki sejumlah harapan pada Hari Keluarga Nasional.
Kali ini. Selamat Hari Keluarga Nasional untuk seluruh rakyat Indonesia. Semoga kita selalu sehat.
Dan pandemi ini cepat berlalu. Selalu cintai dan sayangi keluarga kita. Harapan Reni tersebut.
Bisa jadi mewakili harapan jutaan keluarga lain di Indonesia. Edi Dwirianto, Pranedia, Jakarta.